Mantan Kepala Staf TNI Angkatan Darat, Jenderal TNI Purnawirawan Wismoyo Arismunandar meninggal dunia pada usia 80 tahun di Rumah Sakit Pondok Indah, Jakarta, karena sakit pada Kamis dini hari.
Kabar wafatnya Jenderal Wismoyo dibenarkan oleh Kepala Pusat Penerangan Kopassus Letkol Infantri Ahmad Munir.
Wismoyo juga merupakan ipar Presiden kedua Republik Indonesia, Soeharto, karena almarhum menikah dengan Sri Haryati, adik dari Ibu Tien Soeharto.
Selain itu, Wismoyo juga pernah menjabat sebagai Komandan Jenderal Kopassus TNI Angkatan Darat.
Wismoyo yang merupakan lulusan Akademi Militer 1963 juga pernah menjadi Panglima Komando Cadangan Strategis Angkatan Darat.
Pangkostrad pada tahun 19.
Kami mengucapkan turut berduka cita dan selamat jalan Jenderal Wismoyo Ari Munandar.